Ke informasi lain, guru trading sekaligus perekrut Indra Kenz, Fakar Suwartami Pratama atau Fakar Rich, memenuhi panggilan Bareskrim Polri Senin siang.
Fakarich diketahui sudah dua kali mangkir dari panggilan pemeriksaan dan sempat diancam akan dijemput paksa.
Fakarich akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus investasi bodong binary option yang menjerat afiliator Binomo Indra Kenz.
Tiba di gedung Bareskrim Polri, Fakarich hanya bungkam, enggan memberi komentar saat dicecar dengan sejumlah pertanyaan oleh wartawan.
Keterangan Fakarich sebagai mentor dan perekrut Indra Kenz sebagai afiliator dianggap perlu oleh penyidik setelah adanya upaya menghilangkan barang bukti yang dilakukan Indra Kenz.
Sebelumnya penyidik Bareskrim Polri telah menetapkan influencer Indra Kenz sebagai tersangka.
Dalam kasus penipuan investasi.

Dalam kasus ini aset senilai sedikitnya 55 miliar rupiah telah disita.